Palingan juga dia lagi nungguin si Rey.
Gak ada temen jogging ya?
Duh, galak banget.
Pergi, pergi, pergi.
Gak mau ah, mau di sini aja sama kamu.
Sebentar lagi bapakmu akan tahu.
Kebenaran tentang istrinya.
Kalau Om bosan ketemu saya,
Tolong jauhin Wulan sama keluarganya.
Jangan deket-deket gue lagi.
Saat pipi ini kau tampar.
Romansaku berduka.
Saat kau pergi dengan dia.
Kau suruh aku pergi.
Padahal kau tempatku untuk kembali.
Ke mana lagi cintaku harus berpijak?
Kalau kau pergi.
Tanpa meninggalkan jejak.

Udah deh, gak usah banyak nanya dulu.
Mendingan sekarang kita jalan.
Bawa gue pergi dari sini.
Kau bilang.
Aku yang terbaik.
Yang kau temui.
Dulu kau bilang.
Aku yang terhebat.
Dari semua cinta.
Yang pernah kau punya.
Tapi gue terpaksa.
Ternyata selama ini.
Aku bukanlah satu-satunya untuk.
Hang
Hancurkan perasaan cinta.
Cintaku.
Aduh, capek juga.
Aduh, ya haus sekali nih.
Saya butuh segar-segar ini, minuman segar ini.
Oh, kebetulan banget nih.
Jangan lama. Tempo.
Enak banget ya. Ya.
Pulang ibu.
Yang seger-seger apa ya, Bu?
Ada nih, mau yang rasa apa?
Dua-duanya aja deh, Bu.
Itu ada dua doang kan soalnya.
Aduh, Sisi ke mana sih?
Kan dia yang ngajakin gue jogging.
Masa belum datang juga?
Palingan juga dia lagi nungguin si Rey.
Kau move on belum toh?
gak ada temen jogging ya
Duh, galak banget.
Pergi, pergi.
Gak mau ah, mau di sini aja sama kamu.
Daripada nggak ada temen jogging.
Mending sama aku.
Kan gue udah bilang gue gak mau.
Itu cuma cara gue supaya dia kabur.
Gina maaf ya Sisi telat.
Abisnya tadi Sisi makan dulu.
Biar pas jogging, Sisi gak kelaparan.
Yaudah.
Pasti Gina lagi ngeliatin Darren ya.
Gina pasti CLBK, ya kan?
Gue gak CLBK sama Darren.
Karena gue gak pernah nganggep Darren cinta lama.
Sampai hari ini.
Orang yang gue cinta tetap dia.
Gak usah ngeliatin dia.
Udah berhenti cepetan turunin gue di sini.
Mobil tadi yang ngikutin saya sampai ke sini itu.
Karyawan sini atau bukan?
Dia maksa masuk.
Dia bikin onar di sini.
Bahkan saya kena pukul.
Non Wulan pun diajak berantem, Pak.
Sekarang Wulan anak saya di mana?
Sudah pergi, Pak.
Kesabaran cowok ada batasnya.
Apa maksud dia ya?
Roman bakal kehabisan kesabaran sama gue.
Jangan-jangan papa.
Udah tahu kejadian yang tadi?
Papa dapat laporan dari security kantor.
Katanya ada orang yang ngajakin kamu ribut.
Wulan, ada apa ini?
Kamu punya masalah apa?
Siapa dia, Wulan?
Wulan nggak tahu siapa orang itu, Pa. Cuman.
ini tampan atau tak canggar